Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Pernyataan anggota DPR RI Effendi Simbolon mendapatkan kecaman dari berbagai pihak.
Komandan Kodim 0623 Cilegon Letkol Infantri Ari Widyo Prasetyo menyebut.
Effendi Simbolon melukai prajurit TNI.
Sementara itu, Forum Komunikasi Putri dan Putra Purnawirawan dan Putra Putri TNI Polri atau FKPPI.
Meminta MKD DPR RI memberikan sanksi pemecatan terhadap Effendi Simbolon.
Kami dengar omonganmu, Effendi Simbolon.
Dalam sebuah video yang beredar viral, Komandan Kodim 0623 Cilegon Letkol Infanteri Ari Widyo Prasetyo
Bersama para prajuritnya, menyebut pernyataan anggota Komisi 1 DPR RI Effendi Simbolon.
Yang mengibaratkan TNI seperti gerombolan.
Dianggap menyakiti institusinya.
Tak hanya itu, Dandim 0623 Cilegon juga menuding Effendi Simbolon.
Mengadu domba Panglima TNI dan juga Kepala Staf Angkatan Darat.
Kami tidak terima.
Darah kami mendidih.
Kau Effendi Simbolon melukai kami, prajurit TNI.
Kami tunggu permintaan maaf kamu secara terbuka.
Sementara itu, FKPPI mendesak MKD DPR RI untuk memberikan sanksi kepada Effendi Simbolon.
Karena memberikan pernyataan TNI seperti gerombolan.
Ini TNI kayak gerombolan ini.
Lebih-lebih ormas jadinya.
Ketua FKPPI Sumsel Agus Kelana mengatakan menyesalkan pernyataan Pak Effendi Simbolon.
Dirinya menilai seorang anggota legislatif tidak boleh mengintervensi TNI.
Dan mengeluarkan pernyataan TNI tidak solid.
Dianggap tidak etis.
Dan kita harapkan pengurus pusat mengajukan atau menyampaikan keberatan kepada MKD.
Agar Effendi Simbolon ini dipecat.
FKPPI Sumatera Selatan berharap Effendi Simbolon untuk memberikan klarifikasi.
Dan juga permintaan maaf secara terbuka.
Tim Liputan CNN Indonesia.